Tante Merry itu kadang-kadang suka berubah tau gak sama Opi? Kadang dia baik, kadang dia jahat. Gue curiga nih.
Pasti dia punya kepribadian ganda. Ya kan? Eh, Grandot, gua ngomong sama lo.
Ini, lu pikir gua dukun apa?
Ya ampun, Pi, kamu panas sekali loh.
Gak usah, Tante, nggak apa-apa.
Bentar lagi juga panasnya turun kok.
Opi udah gak apa-apa, Opi udah baikan.
Yang penting kamu sekarang udah mau pulang sama tante.
Bagus ya, jam segini baru pulang kamu.
Tadi aku ada kerja sama bareng kelompok di sekolah, jadi terlambat.
Tadi itu main-main.
Terus ngeceng nih sama cowok-cowok di sekolah.
Sudah berani kamu berbohong sama saya ya?
Kurang ajar kamu ya.
Karena kamu sudah kurang ajar berani bohong sama saya.
Beresin seluruh isi rumah ini.
Masak, cuci pakaian.
Dan sikat itu kamar mandi.
Awas kalau kamu nggak kerjain ya.
Ayo Era, kita masuk.
Nakal ya? Iya.
Alhamdulillah. Mudah-mudahan dari sisa hidup gue ini.
Gue bisa gunain buat orang lain. Bermanfaat buat orang lain.
Buat bekal hidup gua di akhirat.
Kak Jaja, Kak Jaja.
Kok ada di daerah saya?
Saya kebetulan habis sholat asar di musola.
Pak Jaja tinggal di daerah sini?
Iya, rumah saya dekat di situ tuh, kelihatan.
Ya, terima kasih.
Buset dah, rapi amat bajunya.
Gimana kabar kesehatan Pak Jaja?
Kok jarang cek sih?
Insya Allah nanti saya cek, dok. Ya.
Pak Jaja harus ingat kondisi kesehatan Pak Jaja.
Juga pola makan kalau Pak Jaja mau hidup sehat dan umur panjang.
Aduh dok, kayaknya saya udah sehat, udah nggak sakit lagi.
Tuh, tuh, sehat saya sehat.
Alhamdulillah, saya senang mendengarnya.
Pak Jaja juga ngajar ngaji di daerah sini?
Maksud saya, Dok, dari sisa hidup saya akan gunakan untuk mengajar.
Ya, termasuk ibadah lah gitu.
Yang menentukan umur bukan saya atau Bapak.
Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mudah-mudahan ada keajaiban yang datang.
Kalau dokter ngomong gitu, hati saya jadi enakan dikit.
Kebetulan saya butuh guru ngaji untuk anak saya.
Kalau Bapak ada waktu,
Bisa datang ke rumah saya. Oh.
Insya Allah, Dok. Insya Allah.
Ya, insya Allah.
Datang ke rumah saya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Umur Babe tinggal sebentar lagi.
Semakin banyak gue ngajar ngaji.
Semakin banyak amal yang gue dapet.
Alhamdulillah ya Allah.
Eh, Ki udah pulang.
Lu kita tanya Babe.
Lucky udah denger semuanya, Be.
Kenapa mesti Babe harus menyembunyikan penyakit Babe?
Kenapa Babe harus bohong sama Lucky?
Cuman Babe orang yang paling peduli sama Lucky.
Orang lain nggak ada, Be.
Nggak ada yang peduli sama Lucky.
Walaupun Babe galak.
Lu kita kok.
Maksudnya Babe baik kan?
Sekarang Luki mohon, Be.
Kasih Luki kesempatan.
Kasih Lucky kesempatan untuk membalas semua kebaikan Babe.
Walaupun Lucky harus mengorek sampah untuk belain Babe.
Lu kira Rako beres?
Ya Allah, Ki.
Maafin Mama Ki.
Semuanya udah dibersihin, tinggal nyikat kamar mandi.
Aduh, lapar banget.
Mendingan aku makan dulu deh.
Siapa yang suruh kamu makan?
Nggak ada, Tante.
Pekerjaan kamu udah selesai belum?
Aku udah selesaiin semua kerjaan aku, Tante. Tinggal nyikat kamar mandi aja.
Oh, bagus ya. Pekerjaan belum selesai terus kamu mau makan.
Hmm? Kurang ajar sekali kamu ya.
Kerjain dulu semua pekerjaan rumah, baru kamu makan.
Aduh.
Udah.
Bagus nih, terus, terus.
Emang kepala dia tuh banyak kutunya.
Tante, aku janji aku nggak ngelakuin lagi.
Datang.
tante nggak ada berhenti berhenti
Gotta stop, stop.
Stop!
Aduh, kasihan banget sih Non Laura.
Awas ya kalau sampai Bibi nolongin dia.
Pecat mami tau rasa lo.
Kalau kamu berani melawan saya, saya akan tambah hukuman kamu lagi.
Ngapain kamu di sini, hah?
Selesai tugas kamu sana.
Emang anak ini benar-benar kurang.
Aja lagi di creambath.
Awas kamu berani melawan saya lagi ya.
Ya Tuhan, kenapa mereka jahat banget sama aku?
Kamu pikir saya akan begitu aja maafin kamu? Hah?
Pakai pura-pura sakit segala lagi.
Kenapa Tante bawa Opi pulang kalau Tante masih benci ngeliat Opi?
Karena kamu masih dibutuhkan di rumah ini.
Jangan pergi dari rumah ini.
Tante kenapa sih?
Jadi jahat kayak gini sama Opi?
Tante jadi kasar sama
Poppy.
salah kamu tuh banyak
Salah apa, Tante? Salah kamu.
makanya kamu sudah semangat
tante saya mau pergi